Menjelang masa pencoblosan pemilihan Gubernur Banten 15 Februari mendatang,
Komisi Pemilihan Umum Kota Serang, Banten.
Mulai memeriksa kondisi kotak suara di gudang penyimpanan logistik.
Dari 4.000 kotak suara, 800 kotak suara ditemukan rusak.
Pemeriksaan berlangsung di gudang logistik milik KPU Kota Serang.
Di lingkungan Tanggul, Kelurahan Cimuncang, Kecamatan Serang, Kota Serang, Banten.
Pemeriksaan dilakukan untuk memastikan kondisi kotak suara dalam kondisi baik.
Sehingga saat digunakan pada pencoblosan nanti tidak terjadi masalah.
Dari sekitar 4.000 kotak suara, sekitar 800 kotak suara ditemukan penyok, berlubang, dan baut terlepas.
Pihak KPU Kota Serang kemudian melakukan perbaikan kotak suara yang kondisinya rusak.
Namun masih bisa terpakai.
Setiap TPS nantinya akan didistribusikan masing-masing satu kotak suara dan dua bilik.
Pendistribusian berikut perlengkapan di tingkat kecamatan.
Rencananya akan dilakukan.
KPU pada H-3 jelang masa pencoblosan.
Untuk memastikan keamanan pendistribusian, KPU akan melibatkan kepolisian.
KPU Kota Serang itu sebanyak lebih dari 4.000 kotak suara yang memang rusak, masuk dalam kategori rusak itu ada 20% kurang lebih 800 kotak suara. Jadi ada 3.200 yang masih layak pakai.